Beberapa hari lagi kita akan memperingati HUT RI ke-72 dan karantina Paskibraka 2017 ini memasuki paruh akhir menjelang perayaan kemerdekaan Indonesia, yakni hari Kamis nanti.
Seperti apa semangat mereka saat ini? Apakah sudah terlihat sejak mereka bangun tidur sebelum matahari terbit? Kita lihat sama-sama agenda mereka.
Karena padatnya jadwal para anggota Pasukan Pengibar Bendera Pusaka 2017 atau Paskibraka 2017, mereka setiap harinya dari hari pertama menjalankan karantina harus bangun sejak pukul 04 waktu Indonesia Barat untuk melaksanakan kegiatan pagi mereka.
Seperti beribadah bersama, kemudian makan pagi, serta kemudian untuk melanjutkan kegiatan rutin mereka yaitu latihan pagi baris berbaris.
Seperti apa proses bangun mereka? Mari kita lihat bersama.
Beginilah rutinitas pagi hari para anggota Paskibraka 2017 binaan Kemenpora Indonesia.
Sejak hari pertama, 68 perwakilan tiap provinsi di Indonesia ini diharuskan serentak bangun pukul 4 pagi.
Setelah membereskan kamar dan diri lebih dulu, mereka kemudian beribadah bersama.
Setelah beribadah, mereka melakukan senam pagi sekitar pukul 5 pagi.
Dan sarapan pukul 5.30 pagi dilanjutkan dengan apel pagi sebelum latihan baris berbaris. Rutinitas.
Ini tentu berbeda dengan kebiasaan sehari-hari di tempat asal mereka masing-masing. Ya kalau di rumah kan, kalau di sekolah bangun pagi tuh santai ya, bisa main handphone atau apa gitu. Tapi kalau

Rencananya para anggota Paskibraka 2017 ini akan dikukuhkan oleh Presiden Republik Indonesia pada tanggal 15 Agustus di Istana Negara.
Fani Imaniar, Jakarta.